Berhentilah menangis.
Kelak kita akan mengetahui arti semua ini.
Andaikan kamu tahu perasaanku padamu, Nawangsi.
Kamu sudah bangun, saudaraku.
Berhenti memanggilku saudara.
Aku tidak percaya lagi padamu.
Sia-sia semua yang kamu lakukan ini.
Ugh.
Kami. Tapi percuma saja, kami tidak akan mati dengan cara seperti itu.
Kamu sudah tertipu.
Kami ada untuk membantumu, bukan sebaliknya. Kami untuk membantu ingatanmu mengenai biungmu.
Apa maksudmu? Dari mana kamu tahu? Nah, begitu lebih baik. Mungkin kalau kami yang
Menjelaskan, kamu tidak akan pernah percaya. Ikutlah dengan kami. Jangan ragu.
Silakan. Sahabatmu sekaligus saudara kita telah menunggu.
Tidak. Tidak mungkin. Kamu.
Hendaru. Jadi benar.
Iya, Guru. Ini aku Hendaru, muridmu.
Tidak apa-apa, Guru.
Aku sangat mengerti, Guru.
Sekarang sudah percaya pada kami.
Sesuai dengan janji kami.
Aku akan menunjukkan semua kenyataan yang ada.
Termasuk ingatanmu tentang biungmu.
percayalah pada kami
Sebenarnya apa yang terjadi di tempat itu?
Sehingga Koco Benggolo tidak dapat menembusnya.
Aku merasakan ada kekuatan yang setara dengan para penguasa.
Sehingga tabir Koco Benggolo dapat ditutup.
Pak.
ada seorang masyarakat bersama kami
Kau.
Hihihi.
Yeah.
Menyatulah dengan rasa sakit ya, Guru.
Rasakan aliran yang masuk ke dalam kepala guru.
Jangan ditahan, Guru.
Menyatu dengan rasa sakitnya.
Sebentar lagi guru.